Badan Ekonomi Kreatif atau Bekraf bersama sejumlah pemangku kepentingan.
Menginisiasi menggunakan nama dan juga logo kopi.
Untuk menyebut kopi Indonesia sebagai media branding dan identitas kopi Indonesia di mata dunia.
Bekraf menginisiasikan branding kopi dengan nama dan logo Kopi Indonesia.
Agar kopi Indonesia yang banyak macamnya ini menjamur di internasional.
Langkah ini dilakukan meski merupakan produsen terbesar keempat kopi di dunia.
Kopi Indonesia kurang dikenal namanya.
Indonesia memang memiliki puluhan jenis kopi seperti kopi Arabica Gayo,
Asosiasi Kopi pun menyebut baik ide ini.
Menyambut baik ide ini dan berharap fenomena global culture coffee bisa menjadi peluang.